Kita tinggal nunggu gurunya doang ya?
Kalau Neneng aja yang ngajarin pada mau nggak?
Ya udah yuk, yuk tangannya gini, gini.
Hati-hati, kalau salah gerakan terkecengklak sakit tahu.
Nih, stretchingnya gini, set.
Nah, tuh. Ih.
Neneng ternyata jago ya.
Tapi siapa? Maksudnya apa sih maksud mimpi papa?
Makanya mama jadi kayak kepikiran.
Ini kan cuma mimpi.
Ya terkadang kan mimpi juga seperti itu.
Kalau kita lagi kepikiran apa.
Yang ada di pikiran kita apa, badan kita lagi capek.
Pasti munculnya itu yang ada di mimpi.
Nggak usah terlalu dianggap serius.
Lagi pula siapa sih orang yang dekat sama mama, kenal sama mama?
Aku akan pastikan.
Orang-orang yang ada di rumah.
Menjaga mama dengan sangat.
Baik.
Aku pasti akan perintahkan mereka semuanya.
Apalagi di sini kan ada pengawalannya Om Irfan juga.
Pasti tambah lebih ketat.
Insya Allah mama aman di sini.
Udah gak usah dipikirin lagi.
Aku, Andin sama Rena pergi dulu ya.
Nanti biar pulangnya nggak kesorean atau kesiangan.
Ya, kasihan nanti Irfan nungguin kalian kok.
Nih, handphonenya balikin.
Oma juga sayang sekali sama Rena.
Aku janji pulang cepet ya, Oma.
Jangan lama-lama ya.
Kiss dulu, kiss dulu hidungnya.
Berangkat dulu ya.
Ya, salam buat Irfan ya.
Ada apa-apa kabarin ya.
Ini kita tinggal nunggu gurunya doang ya?
Kalau Neneng aja yang ngajarin pada mau nggak?
Yaudah yuk.
Yuk, tangannya gini.
Kalau salah gerakan terkecengklak.
Nih, stretchingnya gini.
Neneng ternyata jago ya jadi instruktur senamnya.
Neneng itu waktu kecil belajar senam di Rumania tahu.
Iya, emang Neneng keren.
Kamu yang mau ketemu sama Mbak Elsa?
iya jangan lama lama
Silahkan, Mbak.
Gue sengaja datang pagi-pagi mau mastiin keadaan lo.
Gimana sama yang gue tanyain semalam?
Udah ketemu sama Nino kan?
Terus katanya apa?
Sa, gue pengen tahu dulu ceritanya gimana.
Gue juga gak tahu, Rick.
gue udah nanya sama dia
Gue nelfon Nino tapi tiba-tiba dia marah.
Terus dia bilang gue jangan nelfon dia lagi karena gue udah ngancurin hidupnya.
Terus dia bilang dia nggak mau ketemu sama gue.
Oh iya. Berarti kita senasib dong.
Ya mungkin dia lagi banyak masalah.
Lagi pengen sendiri mungkin.
Gak usah dipikirin ya.
Nanti dia pasti mau bicara sama lo lagi.
Yang penting sekarang dia bukan cuma nggak mau ketemu sama lo doang.
Tapi sama semua orang.
Dan bukan marah sama lo doang.
Terus lu ke sini cuma mau ngasih tau itu doang?
Udah jauh-jauh ke sini kan bisa nelfon aja, Rik.
Kan tugas gue dari Nino itu.
Makanya gue ke sini mau mastiin keadaan lo baik-baik aja.
Ya ampun, Sa.
Melihat raut wajah lo yang sedih kayak gini.
Aduh, kangennya Opa sama kamu.
Ovan punya sesuatu buat kamu, kejutan.
Mau tahu nggak apa?
Tolong siapin yang itu tadi ya.
Tapi mata kamu ditutup dulu sama shawl ini ya.
Ini harus dituntun saya biar nggak nabrak nanti.
Ya ampun, Om.
Kamu buat ini semua.
Kan buat Rena.
Aku udah boleh lihat belum?
Dicopot dulu syalnya ya.
Wah, ruangan kantor Ovan kayak di sekolah aku.
Kamu suka nggak?
Suka banget, Ovan.
Tapi masa aku sekolah sendirian?
Oh, enggak dong.
Itu siapa tuh?
Ovan undang anak.
Datang ke sini.
Mereka seumuran kamu semua.
Untuk buat nemenin kamu bermain dan belajar.
Kan kamu belum bisa sekolah.
Jadi Ovan bikinin sekolah di kantornya Ovan.
Terima kasih banyak ya, Om.
Om udah niat banget bikin sekolahan di kantornya Om Irfan untuk Reina.
Aku seneng kok.
Terima kasih banyak ya, Om.
Dengan apa yang sudah Om berikan kepada Reina.
Yuk, kenalan dulu sama teman-teman.